Turnamen mini football antar media telah usai digelar.
Tim yang mewakili SCTV keluar sebagai juara setelah menaklukkan salah satu wakil Transmedia, Detik.com.
Tim mini football SCTV keluar sebagai juara setelah menang telak atas tim yang juga menjadi finalis Media Cup tahun lalu, Detik.com, dengan skor 7-0.
Faktor kelelahan dan cederanya beberapa pemain ditengarai sebagai salah satu penyebab kekalahan.
Selain itu, tim SCTV memang tampil trengginas pada turnamen debutnya ini dengan mencetak 26 gol tanpa pernah kemasukan sekalipun.
Ketua Umum Komite Olimpiade Raja Sapta Oktohari berpendapat dan juga berharap Media Cup dapat menjadi ajang tahunan yang digelar secara reguler dan mempertandingkan lebih banyak cabang olahraga lagi.
Ya, itu kembali lagi kepada teman-teman media.
Olahraganya banyak, jangan cuma satu cabang.
Olahraga dong, ya kan? Mungkin besok bisa coba angkat besi juga.
Gitu kan, gitu. Karena ya kenapa kan kita angkat beban udah sering ya kan, beban masalah gitu kan.
Nah, sekarang angkat besi gitu.
Tapi banyak cabang-cabang olahraga yang menarik, mungkin badminton, mungkin e-sport, mungkin basket, ya kan. Masih.